Katanya jago silat, mukul aja nggak kena.
Kekuatan aneh ini cukup hebat.
Papa sakit ya, Pak? Pak, bangun, Pak. Pak, Papa, bangun. Pak, bangun, Pak. Jangan tinggal.
sakit ya bangun bangun
Aku

Kay! Alina! Alina! Ayah, Ibu! Alina! Alina bangun. Astaga. Alina. Alina, Alina kenapa? Kay nggak.
Alina tuh mau bangunin Kay.
Kay malah serang Alina.
Ayah Kay gak mungkin nyerang Alina.
Oke, sebaiknya kita keluar aja ya.
Alina mungkin tadi cuma kaget aja, ya.
Baik-baik aja.
Apa yang sebenarnya telah kamu lakukan, Kay?
Apa yang telah merasuki kamu?
Sampai kamu mampu menyakiti teman kamu seperti ini.
Aduh, sakit banget dada Alina.
Menit lagi kamu akan pulih kondisinya.
Hancur semua isi rumah nih.
Jujur saya mengatakan.
Terlalu banyak kenangan indah di rumah ini.
Hanya dialah putraku.
Satu-satunya yang aku punya.
Sa, ya, ta, ta, ta, ta. Ya, ta, ta, ta, ta, ta, ta, ta, ta, ta. Ya, ta.
Ya aduh. Sakti. Papa? Papa? Kamu lagi main apa? Gatot Kaca, Pak. Gatot Kaca? Iya, Pak. Nanti kalau Sakti udah gede, Sakti pengen jadi Gatot Kaca, Pak. Ntar kalau ada yang jahatin Papa,
Biarpun Sakti masih kecil.
Tapi tenaganya cukup kuat juga.
Kalau mau jadi Gatot Kaca.
Bapak nggak percaya? Tunggu ya.
Mukul aja nggak kena.
Kekuatan aneh ini cukup hebat.
Papa sakit ya, Pak? Pak, bangun, Pak. Pak, Papa, bangun.
Jangan tinggalin Sakti.
Papa bangun. Pa, bangun, Pa. Jangan mati, Pa. Pa.
Papa.
Papa nggak boleh mati ya.
Sempurnakan ilmu harimau.
Kalau kamu bertapa di puncak Gunung Ijen.

Sakti nggak mau ilmu ini, Pak.
Sakti gak mau.
Kamu harus segera berangkat ke
Izin.
Untuk menyempurnakan ilmumu.
untuk menyempurnakan ilmumu
Proyek kerjasama kita.
sebentar lagi akan terlaksana
Sebentar lagi akan terlaksana.
Karena saya sendiri melihat.

Sebentar lagi dia akan menjadi manusia harimau yang sempurna.

Ini akan sangat sukses.
Apa yang sudah aku lakukan?
Saya teringat waktu.
Sakti masih kecil.
Dia sangat membutuhkan.
Ya Tuan.
Dan pernah mengatakan pada saya.
Kalau dia sangat menyayangi Tuan.
kalau dia sangat menyayangi tuhan
Memang sudah mantap betul ilmu silat.

Tak ragu ayah melepas kau ke mana pun kau pergi.

ayah bisa saja
Aja.
Alam belajar banyak sama ayah kan.
Alam patuhi semua nasihat ayah.

Cadangan ayah ini.
Terkadang saya iri dengan kau.
Kok.
Kau memiliki ayah yang begitu baik.
Yang begitu perhatian dengan kau.
Saya jarang-jarang bisa merasakan momen seperti itu.
Sini, sini, sini.
tak sakti sini
Kenapa, Pak Wo?
Antara orang tua dan anak tuh.
Itu udah biasa terjadi.
Jadi kau ini tak boleh.
tapi pak wo
Tapi Pak Wo.
Kenapa ya ada ayah yang kasar?
Kenapa ndak setiap orang tua.
Bisa seperti Pak Wo ini.
Dak begitu, Nak Sakti.
bukan begitu nak sakti
Ada orang tua yang kasar pada anaknya tuh.
Orang tua yang tegas.
Dan kadang-kadang memang orang tua itu harus tegas sama anaknya.

supaya anaknya tak melewati batas